Nah, pemirsa, Kementerian Kesehatan melaporkan bahwa jumlah kasus difteri ini sudah meningkat dibandingkan 2011 dan juga 2014 yang lalu.
Dan dianggap sebagai kejadian luar biasa.
Nah, pihak Kementerian Kesehatan menyatakan ada kemungkinan penyakit difteri datang lagi.
Karena imunisasi DPT ulang setiap 10 tahun sekali tidak dilakukan masyarakat sehingga ketahanan tubuh terhadap bakteri pun menurun.
Lalu seperti apa penyakit difteri dan juga apa gejala awalnya?
Mari kita mengenal sedikit lebih banyak tentang penyakit difteri.
Jadi pemirsa, mengenal penyakit difteri.
Difteri adalah penyakit infeksi bakteri Corynebacterium diphtheriae yang menyerang selaput lendir hidung dan juga tenggorokan.
Serta kadang mempengaruhi kulit.
Jadi ini merupakan salah satu hal yang harus Anda perhatikan ya di seputar hidung dan juga tenggorokan.
Nah, difteri tergolong penyakit yang sangat menular dan juga dapat mematikan pemirsa.
Apalagi cara penularannya sangatlah mudah.
Bisa lewat batuk atau bersin atau bahkan juga bersentuhan dengan luka yang muncul pada penderita difteri.
Diduga mewabahnya penyakit difteri ini karena minimnya partisipasi imunisasi atau juga jarak pelayanan terhadap layanan kesehatan yang cukup jauh.
Nah, kita akan coba kenali lagi lebih jauh tentang bagaimana gejalanya, pemirsa.
Ini penting sekali agar Anda bisa mengenali apakah Anda ataupun juga anak Anda, mudah-mudahan tidak ya.
Kita berharap demikian, terjangkit difteri atau tidak.
Nah, gejala awal yang dialami penderita difteri dapat dideteksi dengan adanya misalnya pemirsa, ini dia indikasi demam ya.
Jika demamnya cukup tinggi, nah Anda sudah mulai langsung harus aware atau awas dengan hal tersebut.
Ditambah lagi jika sudah demam, lalu juga ada yang kedua yaitu nafsu makan yang menurun.
Nah, tiba-tiba nafsu makan yang menurun juga.
Itu harus Anda perhatikan.
Lalu ketika lagi mengunyah atau menelan, Anda merasakan nyeri di tenggorokan.
Itu juga merupakan salah satu dari gejalanya.
Kemudian pada tenggorokan ataupun juga hidung ada selaput putih keabu-abuan pemirsa.
Ini coba diperhatikan ya di sekitar tenggorokan ataupun juga di hidung.
Kalau misalnya Anda perhatikan ada selaput putih sedikit keabu-abuan, itu juga merupakan salah satu gejalanya.
Selain itu juga ada lendir di hidung Anda yang berwarna kuning kehijau-hijauan, bahkan juga terkadang-kadang pemirsa disertai dengan darah.
Nah, kalau misalnya nanti Anda sedang flu, Anda pikir itu flu biasa, tetapi ketika, maaf saya katakan ini ya.
Ingus atau juga fungus Anda dikeluarkan, lalu ada sedikit darah, nah Anda harus mulai waspada.
Mungkin lebih bagus untuk datang saja langsung ke dokter.
Nah, biasanya penderita difteri juga mengalami pembengkakan di bagian leher ya, oh atau di sebelah sini nih.
Nah, jika ada sedikit bengkak-bengkak di leher, coba Anda raba-raba saja seperti ini disebutnya bull neck.
Nah, kalau misalnya Anda ataupun juga anak Anda ataupun juga siapalah di sekitar Anda ya mengalami gejala-gejala ini.
Coba jangan.
Sungkan-sungkan untuk datang saja langsung ke dokter, ke klinik dan juga diperiksa begitu ya.
Nah, pemirsa, selanjutnya imunisasi ya, imunisasi ini adalah cara begitu untuk mencegah difteri ini.
Jadi imunisasi itu ada beberapa kategorinya pemirsa ya, karena memiliki masa inkubasi atau juga rentang waktu.
Sejak bakteri masuk ke tubuh sampai gejala muncul.
Biasanya terjadi 2 hingga 5 hari.
Nah, ini pertama adalah ya di usia 1 tahun.
Di bawah 1 tahun itu dilakukan 3 kali imunisasi.
Lalu juga di usia 1 sampai 5 tahun dua kali imunisasi ulang.
Dan pada usia sekolah imunisasi ulang dilakukan begitu ya, harus lebih rutin atau 10 tahun sekali.
Tadi Anda sempat saksikan juga di tayangan ada orang dewasa yang diimunisasi.
Jadi tidak masalah juga bagi kita orang dewasa untuk diimunisasi ulang demi mencegah penyakit difteri ini.
Nah, imunisasi terhadap difteri termasuk ke dalam program.
Imunisasi wajib pemerintah Indonesia.
Difteri dapat dicegah lewat imunisasi DPT, DT, ataupun juga TD anak lengkap.
Dan pemberian vaksin ini dilakukan 5 kali pada saat anak berusia 2 bulan, 3 bulan, 4 bulan, 1,5 tahun, dan juga 5 tahun.
Tadi sudah saya jelaskan semuanya.
Nah, itu kurang lebih pemirsa ya tentang apa itu difteri dan juga bagaimana mengenali gejalanya.
Lalu juga jangan lupa untuk segera memprioritaskan, mengutamakan imunisasi demi mencegah dari wabah difteri ini.
Karena Kementerian Kesehatan mengatakan bahwa ada kemungkinan wabah ini akan kembali datang.
Apalagi dengan cuaca yang kita ketahui tidak menentu.
Oke, demikian pemirsa, ini tentang penyakit difteri.